Saya mewakili rekan-rekan seluruh atlet dari Papua.
Pada prinsipnya tetap semangat walaupun kondisi di saat ini beda dengan 4 tahun atau 5 tahun yang lalu.
Pada saat tidak pandemi kita latihan, melaksanakan TC berjalan seperti biasa.
Namun dengan kondisi saat ini, kondisi pandemi, kita tetap latihan dengan semangat.
Namun tetap melaksanakan protokol kesehatan dan disiplin.
Disiplin pada saat latihan, disiplin pada saat melaksanakan protokol kesehatan.